Direktur Pelaksana Dana Moneter Internasional atau IMF, Kristalina Georgieva mengatakan ekonomi dunia pada 2023 akan gelap karena menghadapi resiko resesi dan ketidakstabilan pasar keuangan.
Dan IMF juga menegaskan prospek ekonomi global gelap gulita, mengingat guncangan yang disebabkan oleh pandemi COVID-19, perang antara Rusia dan Ukraina, hingga bencana iklim di semua benua.
Lantas, apa dampaknya bagi Indonesia? Kita akan mengulasnya untuk Anda bersama 2023 Resesi Dunia.
Dan mari kita lihat bersama, resesi ekonomi adalah momok bagi semua negara di dunia dan fenomena ini memengaruhi sektor pajak, investasi, bahkan kualitas hidup masyarakat.
Dan perekonomian global belum sepenuhnya pulih dari dampak pandemi COVID-19. Seperti IMF, Bank Dunia, dan juga Presiden Joko Widodo juga mewanti-wanti adanya ancaman resesi.
Dan Pak Jokowi juga menegaskan kembali mengenai resesi global tahun ini sulit dan tahun depan sekali lagi saya sampaikan akan gelap dan kita tidak tahu badai besarnya seperti apa, sekuat apa, dan tidak bisa dikalkulasi.
Nah, kalau misalnya kita melihat dalam situasi resesi, biasanya perusahaan akan melakukan efisiensi dan salah satunya melalui pengurangan beban gaji karyawan.
Alhasil ini pengangguran meningkat akibat PHK.
Dan seperti fresh graduate juga akan sulit mencari pekerjaan karena perusahaan berusaha memangkas karyawan.
Dan kita akan melihat apa sebenarnya penyebab resesi global.
Kita lihat kenaikan laju inflasi dunia ini meningkat, bukan hanya di Indonesia saja, kita bisa melihat kalau misalnya di negara maju seperti di Inggris, di Amerika Serikat, ini kenaikan laju inflasinya sangat-sangat tinggi, ini sudah mencapai rekor tertinggi.
Dan untuk menekan laju inflasi, sebenarnya banyak sekali bank sentral di semua negara akan menaikkan suku bunga acuannya untuk menekan laju inflasinya.
Dan kita tidak boleh lupa apa sebenarnya perlambatan ekonomi ini sebenarnya pemicunya adalah COVID-19.
Jangan bosan ya dengan COVID-19 ini karena banyak sekali dampak yang kita rasakan saat ini.
Dan selain itu, kenaikan harga pangan dan juga energi, dampak
Dan ini adalah salah satu alasan utama resesi ekonomi global 2023 adalah perang Ukraina dan Rusia.
Pasalnya kedua negara ini merupakan produsen utama komoditas dan juga energi dunia.
Akibat perang ini harga komoditas terutama pangan dan juga energi melonjak tajam dengan cepat.
Dan harga komoditas akan memengaruhi harga bahan baku di tingkat industri.
Dan saat harga bahan baku makin mahal, harga jual ke konsumen, ke kita.
Semua akan ikut naik.
Mari kita lihat bersama beberapa harga komoditas dunia yang meroket.
Ini kita mempunyai datanya seperti gas alam sudah naik 125,8%.
Batu bara naik 166%.
Minyak Brent naik 45,7%.
Minyak sawit mentah atau CPO ini juga sudah naik 20,9%.
Gandum, beras naik 55,6%.
Jagung naik 31,5%.
Dan kedelai juga naik 28,1%.
Dan biji-biji yang lainnya naik 15,5%.
Kenaikan harga komoditas ini sebenarnya sangat mendorong inflasi.
Dan kita juga melihat Indonesia sebagai negara komoditas ini sangat penting untuk menyoroti harga-harga komoditas.
Dan bagaimana dengan proyeksi pertumbuhan ekonomi skenario resesi global?
Kita lihat secara keseluruhan.
Ini kita semua lagi pilpres, ini juga sebenarnya akan menjadi sorotan utama kita semua bagaimana nanti presiden selanjutnya menangani ekonomi Indonesia.
Dan selain itu kita juga melihat ada ekonomi negara berkembang di sini.
Dan Bank Dunia juga memprediksi seandainya resesi memang terjadi, dampaknya akan lebih dirasakan oleh negara-negara maju ketimbang negara-negara berkembang seperti data yang kita lihat bersama ini.
Dan selanjutnya tentunya kita harus lihat bagaimana Menteri Keuangan Republik Indonesia kita, Sri Mulyani, mengatakan atau mengeluarkan statement terkait dengan resesi global ini.
Tantangan ekonomi bergeser dan juga semakin rumit, dahulu didominasi karena pandemi dan sekarang adalah kenaikan harga.
Pengetatan moneter negara maju yang menyebabkan suku bunga naik dan perlambatan ekonomi ini, dan resikonya juga harus kita waspadai bersama.
Dan bagaimana solusinya? Kita lihat bersama. Ini adalah beberapa catatan dari Bank Dunia, IMF. Mereka sebenarnya mengeluarkan beberapa saran untuk pemerintah Republik Indonesia untuk menjaga pemulihan ekonomi tetap tumbuh dan daya beli masyarakat terjaga dan juga APBN dijaga tetap sehat dan kuat untuk menghadapi tantangan resesi global.